Aku tidak akan bukanya. Aku mau mati di sini.
Yanti, Yanti, kamu dengar suaraku nggak? Yanti, buka pintu Yanti. Ayo buka pintu.
Kok tumben? Lu hari ini makan gak bareng Eman?
Lagi perang. Itu udah bosen? Kalau nggak mau dimakan, ngapain diambil? Mubazir, tau nggak?
Ambil deh semuanya buat lo. Gue lagi nggak nafsu makan.
Makan. Tuh, obat nafsu makan kamu udah datang.
Daripada diambil lagi, mending gue sikat duluan ah.
Apa kabar? Udah lama?
Gue tahu sekarang. Lo ngasih gue makan supaya gue cepet pindah tempat duduk, ya kan?
Kalau begitu gue mentah-mentahnya aja. Sudah, sudah, kamu duduk saja. Duduk.
Kok diem aja? Ngomong dong.
Tidak menyelesaikan masalah, Yanti.
Aja yang duluan ngomong. Loh, kamu dong yang duluan. Kamu kan yang duluan kemari.
Loh, kan kamu yang nemuin saya. Tunggu dulu. Baiknya begini. Ya, mulai. Bentar yang
Sorry. Ya. Aku ini lagi sedih, Man.
aku ini lagi sedih man
Tapi aku heran.
Kamu kok bisa sih gembira?
Padahal di antara kita kan ada persoalan serius.
Mungkin benar dugaanku.
Kamu tidak benar-benar mencintaiku.
Yanti, bagaimana aku harus membuktikannya kepadamu?
Sepertinya kita harus percaya kepada satu hal.
Yang aku maksudkan adalah.
Mencintai itu tidak selamanya untuk memiliki.
Bagiku tidak, Man.
Menurutku mencintai itu harus memiliki.
Kedengarannya memang sedikit egois.
Tapi itulah faktanya.
Jadi aku harus bagaimana?
Aku harus mengawinimu begitu?
Lalu kuliahku bagaimana?
Memang banyak orang yang kawin sambil kuliah.
Ya lain halnya kalau orang tuamu.
Menerima aku, Yanti.
Aku tidak melihatnya sendiri.
Tapi laporan yang sampai padaku.
Dia masih berhubungan dengan pemuda itu.
Oh, jadi Bapak itu menyewa orang
Untuk mengamati Yanti.
Bapak, anak kita itu apa sih?
Apa dikira penjahat?
Apa bagaimana sih?
Anak kita memang bukan penjahat, Bu.
Tapi pemuda itu yang penjahat.
bajikannya itu penjahat
Mbok bapak itu kalau menilai orang
Jangan terlalu rendah begitu.
Kita kan sudah memberikan kepercayaan.
Kepada anak kita.
Begitu juga anak kita.
Sejak kapan aku punya anak, Siska?
Aku tidak ngaco.
Sudah dua kali aku menggugurkan kandunganku.
Dan yang sekali ini.
Akan aku pertahankan.
Apa pun yang akan terjadi.
Kau mau mengancam aku?
Atau mau meras aku?
Apa nggak salah dengar?
Dalam hal materi.
Aku lebih dari kamu.
Apa bukan sebaliknya?
Justru kamu yang mau memeras aku.
Memeras tubuhku, menikmati sari manis tubuhku.
Dan setelah puas,
Aku mau kau campakkan begitu saja.
Buka mata dan telinga hatimu.

Aku.
Semuanya.
Yanti, Yanti, kamu dengar suaraku nggak?
Yanti, buka pintu, Yanti.
Yanti, aku bisa saja mendobrak pintu ini.
Tapi aku ingin kamu membukanya baik-baik, Yanti.
Ayo buka pintu, Yanti.
Biarkan saja dulu.
Biar dia tenang.
Mungkin hatinya sedang kacau.
Tunggu saja di sini.
Tapi kalau Naiman mau mendobrak pintu ini, silakan saja.
Tapi perbaiki ya.
Bagus kamu sekarang.
Bayar uang kos telat melulu.
Bu, omelin aja, Bu.
Setiap dapat wesel.
Yang dia utamakan memborong buku.
Sama ibu mau dibayar.
Apa?
Siapa yang di dalam?
Pintu, jendela, semua dikunci.
Sudah berapa lama di dalam?
Ya nggak tahu.
Aku datang, dia udah di dalam.
Tadi dia datang sekitar jam 4 sore.
Lalu dia minta kunci sama ibu.
Ketiduran barangkali, Bu.
Jangan-jangan bunuh diri.
Dobrak aja yuk.
Maafkan aku, Ma.
Mati.
Lepaskan, Cantik. Lepaskan.
Rumah.
Aku takut kehilangan kamu.
Kan aku sudah pesan.
Tidak ke mana-mana dulu.
Tapi Non Yanti ngajak ke Blok.
Em leq buku.
Saya masuk aja ke toko buku.
Tapi nggak ketemu Non Yanti.
Aku tidak mau dengar.
Sekarang kamu balik lagi ke sana.
Blok M, Tuan.
Cari jangan sampai ketemu.
Biar sampai satu hari.
Aku tidak peduli.
Baik, baik Tuan, baik.
Begitu caramu mendidik anak?
Jangan menyumpahin anak begitu.
Kita juga belum tahu kan dia bagaimana.
Siapa tahu kena musibah.
Lawang sekarang juga belum lagi jam 8.
Biasanya kan dia sering pulang malam.
Dasar sopirnya aja yang goblok.
Anak lagi belanja ditinggal.
Hei, dari mana saja kamu?
hei dari mana saja kamu
Dari Blok M beli buku.
Pulang dengan siapa?
Pulangnya naik taksi.
Tidak dengan supir.
Orang mobil sama supirnya nggak ada.
Sengaja surat ini aku titipkan sama Simbok.
Karena aku ingin surat ini sampai ke tanganmu hari ini juga.
Aku tidak tahu apakah kita masih bisa bertemu atau tidak.
Aku benar-benar menyesal.
Dengan apa yang hendak aku lakukan di kamarmu tempo hari.
Tapi untuk kamu ketahui.
Itu kulakukan karena aku sangat mencintai dirimu.
Tapi, seperti katamu,
Aku mulai sadar bahwa mencintai belum tentu memiliki.
Dan mungkin aku memang ditakdirkan hanya memiliki cintamu.
Aku ingin membuktikan padamu bahwa aku masih Yantimu yang dulu.
Yang patuh dengan orang tua.
Dan yang akan merawat suami dan anak-anaknya.